Berhadapan dengan PSIS Semarang pada Minggu 8 Juli lalu. Aksi simpatik ini bahkan ikut diramaikan oleh bobotoh cilik yang juga turut memungut sampah yang ada di stadion. Bersih-bersih stadion pendukung Persib Bandung ini juga memenuhi lini masa media sosial dengan tanda pagar bobotoh bebersih.
Namun ternyata aksi serupa tidak hanya dilakukan pendukung Persib.
Panser Biru, sebutan pendukung PSIS Semarang yang menjadi tamu di Gelora Bandung Lautan Api.
Juga melakukan aksi pungut sampah ini.
Aksi ini ternyata digagas oleh manajemen Persib Bandung.
Dengan menyediakan sejumlah plastik di tribun stadion.
Bahkan sebelum pertandingan antara Persib melawan PSIS berlangsung,
Akun Instagram resmi Persib mengunggah video persiapan.
Serta ajakan untuk menjaga kebersihan stadion.
Panitia pelaksana juga menyediakan sejumlah hadiah bagi penonton yang beruntung.
Bersih-bersih usai pertandingan ini terinspirasi dari aksi supporter Jepang di Piala Dunia 2008.
Supporter Jepang kerap kali memungut sampah usai pertandingan.
Dan mengundang simpatik supporter negara lain.